Pajak 31 unit kendaraan roda 4 yang diparkir di halaman kantor Wali Kota Jakarta Timur pada Senin pagi terindikasi belum dibayar.
Bahkan tiga di antaranya harus dipasangi stiker penunggak pajak karena memiliki tunggakan lebih dari satu tahun.
Tiga unit mobil milik aparatur sipil negara yang diparkir di halaman kantor Wali Kota Jakarta Timur Senin pagi dipasangi stiker tanda menunggak pajak kendaraan bermotor.
Pajak ketiga mobil tersebut diketahui belum dibayar lebih dari setahun.
Salah satunya sedan mewah.
Wali Kota Jakarta Timur meminta ASN di lingkungan pemerintah Kota Jakarta Timur segera melunasi pajaknya.
Ia juga menegaskan akan mengandangkan kendaraan milik ASN bila pada 2020 belum membayar pajak.
Sementara itu, pemilik 28 mobil lain diberi surat imbauan oleh Badan Pajak dan Retribusi Daerah.
Tentunya pemerintah harus komitmen dengan aturan ini.
Bukan hanya masyarakat kita lakukan penempelan.
Tapi tetap ASN pun sama.
Hukum untuk siapa? Hukum untuk semuanya.
Semuanya sama di hadapan hukum agar melunasi kewajiban sebagai warga negara untuk membayar pajak.
Setelah ini kalau nggak bayar juga ya kita kandangin mobilnya.
Setelah kandangin nggak bayar juga, kita blokir rekening koran.
Kita udah bekerjasama dengan KPK.